Dan kalian harus ikut bersamaku.
Aku akan mengeluarkan jurus halimunanku.
Kita kembali ke Sukamana.
Hei alam semesta.
Jangankan kalian, cacah rucah.
Raja Amuk Marugul yang konon katanya.
Punya kerajaan yang megah.
Cari semua perempuan yang ada di sini.
Jangan sampai ada tersisa.
Dari mulai empan, pembantu, ratu, semuanya kumpulkan.
Sebenarnya, untuk apa dia mengumpulkan kita semua di sini?
Ada apa, Raka?
Aku juga tidak tahu.

Ya Allah, beri aku kekuatan untuk dapat mengimbanginya, ya Allah.
Sepertinya aku bisa melakukan serangan balik dengan menggunakan jurusnya sendiri.
terima kasih tuhan
Berkat mata Rangga Soka, aku jadi bisa menghafal jurusnya dengan cepat.
Apa-apaan ini? Dia bisa menyerangku dengan jurusku sendiri.
Sebaiknya aku langsung tinggalkan tempat ini.
Ayo, ayo.
Siapa?
Aku ingin mengejar Surawisesa.
Itu semua gara-gara perempuan itu.
Yang sudah menggagalkan rencanaku untuk menculik Surawisesa. Ambet kasih.
Ngagawekeun aing sia. Awas sia ku aing.
Kenapa kamu diam?
Cari dia. Baik, Guru.
Nanda Prabu masih belum tertangkap.
Pajajaran masih belum sepenuhnya jatuh.
Tapi aku cemas.
Dengan keselamatan Gusti Prabu.
Sepertinya aku harus ikut mencarinya.
Jangan sampai Gusti Prabu tertangkap.
Sebab dia adalah.
Simbol kerajaan yang harus dijaga.
Sampai titik darah penghabisan.
Dia lebih dahulu menangkap.
Siapa kau? Putraku, jangan bertengkar.
Melihatnya dengan
Rangga Soka. Dewata menganugerahiku dengan mata yang sangat hebat. Mata yang tidak pernah meleset dengan mengincar sasaran. Mata yang tidak bisa ditipu oleh sulap.
Mata yang bisa membedakan mana manusia, mana siluman.
Ya Allah. Jadi benar ini Bunda. Bunda. Bunda.